Gimana tadi acaranya? Sukses kan?
Mau nanya, tunangannya Mbak Andin tuh siapa?
Kok tadi aku lihat bukan Roy?
Iya, emang udah putus sama Roy, Mama juga baru tahu.
Ya terus namanya siapa, Ma?
Jadi papanya Nino itu adalah pengusaha furniture terkenal di Malang.
Elsa, kamu kenapa?
Andin dilamar, Ma.
Akhirnya jadi juga kamu sama Roy?
Aku bukan sama Roy kok, Ma.
Aku sama Roy udah putus lama.
Dan aku rasa aku sama Roy juga udah gak balikan lagi.
Terus sama siapa dong? Kok kamu gak pernah cerita sama mama?
Gimana mau cerita, orang kamu sibuk terus sama aku cerita.
Terus jadinya kamu sama siapa?
Orangnya gimana? Bibit, bebet, bobotnya oke nggak?
Aku rasa Nino dari keluarga yang baik-baik kok, Ma.
Dan rencananya hari Sabtu ini mereka mau datang.
Untuk melamar aku secara resmi.
Mama kamu juga pasti bisa.
Ma, nggak setiap hari lu anak kita dilamar.
Makasih banyak ya, Ma.
Ya udah deh.
Mama mau ganti baju dulu di kamar.
Kakak kamu dilamar, bentar lagi mau nikah.
Jadi lo sama Roy.
Yaudah deh, selamat ya.
Bukan kok Elsa, makanya sini dulu biar Mbak cerita.
Ngobrolnya nanti aja ya, Mbak.
Papa mau lihat lagi dong cincinnya.
Kenapa sih tega-teganya Nino permaluin gue kayak gitu?
Pokoknya gue harus cari tahu.
Siapa perempuan yang udah bikin Nino berpaling dari gue?
Ma?
Nggak kusut kan? Rambut, rambut aman?
Iya, udah rapi.
Kok semua udah rapi?
Udah ah, gak usah berlebihan kayak gitu.
Belum selesai dandan?
Elsa udah berangkat dari jam 7 pagi, ada acara.
Acara apa yang lebih penting dibanding lamaran kakaknya sih?
Udah deh, Pak, gak usah ngajak berantem.
Elsa itu ada kontrak dengan Maharatu Kosmetik.
Dan launchingnya hari ini, jadi mau gak mau dia harus datang. Gimana sih?
Pak, udah gak apa-apa kok.
Kalau misalkan Elsa nggak bisa hadir.
Itu mereka kayak udah datang tuh, Pak.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Sepertinya saya pernah lihat profil Bapak di sebuah majalah.
Bapak kalau nggak salah punya usaha furniture di Malang kan?
Iya, betul sekali kalau gitu.
Pantesan Nino mau buru-buru minta.
Iya, Pak Chandra dan keluarga, selamat datang di rumah kami.
Aduh, sampai lupa nih saya.
Cantik banget ya.
Terima kasih.
Sukses ya pokoknya.
Launching Maharatu Kosmetik kita hari ini berjalan dengan lancar, Pak.
Lebih dari 1.000 produk kita terjual.
Jadi nggak salah kita pilih Mbak Elsa sebagai brand ambassador Maharatu.
Pak, bentar ya, saya angkat telepon dulu.
Ya, Mbak ya, semoga sukses.
Terima kasih ya, Mbak.
Kamu yang numpahin bedak ke baju saya.
Iya, Mbak Elsa, maaf banget ya, Mbak. Saya benar-benar nggak sengaja, Mbak.
Kamu tahu nggak harga baju itu berapa?
Gaji kamu sebulan aja nggak akan cukup untuk bayar baju itu, tahu?
Terus sekarang saya harus gimana, Mbak?
Mbak, please jangan, Mbak. Mbak, tolong, Mbak.
Aku.
terima kasih mbak weely
Lamun si Mbak.
Udah pulang anak mama.
Gimana tadi acaranya? Sukses kan?
Kok tadi aku lihat bukan Roy?
Iya, emang udah putus sama Roy.
Mama juga baru tahu.
Ya terus namanya siapa, Ma?
Jadi papanya Nino itu adalah pengusaha.
Furniture terkenal di Malang.
Elsa, kamu kenapa?
Nino itu orang yang aku cinta, Ma.
Aku tuh udah lama deket sama dia.
Kemarin aku ketemu sama dia.
Dia bilang udah move on dari aku.
Tapi ternyata sekarang dia malah ngelamar Mbak Andin, Ma.
Kenapa Mbak Andin setega ini sama aku, Ma?